Tiga orang tertangkap kamera udara sedang asik menjajal sirkuit Mandalika di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Layaknya pembalap, mereka asik memacu sepeda motor di atas lintasan yang baru selesai diaspal.
Bahkan saat menyadari aksinya diawasi kamera.
Salah satu pengendara motor sempat beratraksi, kemudian tancap gas hingga keluar dari sirkuit.
Video yang memperlihatkan warga menerobos sirkuit Mandalika ini dibagikan akun Fac Indonesia.
Insiden lain juga sempat terjadi setelah peresmian lintasan 15 Agustus lalu. Ini disobek, kita sobek, baru kita bisa masuk.
Sejumlah warga menjebol pagar pembatas sirkuit.
Aksi tersebut dilakukan lantaran
Puluhan keluarga yang tinggal di sekitar sirkuit tidak memiliki akses.
Akibat tertutup pagar dalam proyek pembangunan sirkuit.
Sementara itu, akses terowongan yang diberikan pengembang tidak dapat dilalui lantaran terendam air.
Sekalipun dia jauh. Tapi kan nggak bisa ini juga nggak bisa kering-kering ini. Memang kalau kita bilang terisolir total tidak, karena memang pengembang menyediakan tunnel atau semacam terowongan yang merupakan akses keluar masuk, entah itu sementara atau permanen, karena belum ada perencanaan yang jelas terhadap apa yang akan dilakukan terhadap 84 kepala keluarga yang masih ada di dalam.
Cuman kondisi terowongan itu kadang-kadang penuh air.
Sehingga masyarakat kadang-kadang memutuskan untuk mengambil jalan pintas dengan merusak pagar sirkuit.
Sebelumnya dalam rilis yang diterima cnnindonesia.com, Sabtu 21 Agustus,
Pihak ITDC menyebut menyiapkan sejumlah solusi.
Salah satunya membangun dua terowongan.
Yang bisa mempersingkat akses warga menuju Pantai Seger tanpa harus memutar.
Namun faktanya, kondisi terowongan selalu dipenuhi air sehingga tidak dapat dilewati.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Nusa Tenggara Barat.